Bicara 2018 pasti banyak momen-momen tadi ada yang suka, ada yang duka, ada yang membuat garuk-garuk kepala.
Nah, ini tahun 2018 memang menyuguhkan berbagai macam peristiwa.
Tadi ada suka, ada duka, ada juga hal-hal yang membuat kita bingung nih.
Wah, kok bisa begini sampai kita garuk-garuk kepala.
Bukan karena ketombean tapi karena bingung.
Aduh, 2019 jangan ada ketombe lagi ya.
Maksudnya jangan adalah peristiwa-peristiwa yang aneh-aneh yang bikin kok bisa gitu ya, kok bisa gini ya.
Tapi tentunya hal ini jangan sampai melunturkan rasa cinta kita terhadap tanah air Indonesia.
Ada apa saja sih? Fani Imaniar akan mengajak kita napak tilas pada apa saja yang sedang hits fenomenal di tahun 2018.
2018 bentar lagi mau berakhir ya.
Tapi kalau misalnya bicara mengenai tahun 2018, kira-kira kata apa sih yang muncul di kepala kita pertama kali?
Tapi karena durasi terbatas, saya akan ajak Anda untuk mengingat.
Beberapa di antaranya ya.
Gak apa-apa kan? Yuk!
Nah, yang sama kayak saya ada berapa nih yang masih
Punya lagunya Meraih Bintang di handphone masing-masing?
Tapi wajar aja sih, yang namanya lagu itu kan juga mengingatkan kita sama pelaksanaan Asian Games 2018.
Dari opening dan juga closingnya yang grande banget.
Terus kemudian juga maskot-maskotnya tuh Bin Bin, Kakak sama Atung yang gemes banget.
Indonesia patut bangga menjadi tuan rumah salah satu pesta olahraga terbesar di dunia ini.
Ajang ini berjalan sukses.
Ingatkan bagaimana kita terbawa dalam euforianya?
Senang saat menyaksikan performa.
Para atlet yang berlaga di 40 cabang olahraga dan 462 pertandingan.
Indonesia berhasil duduk di peringkat 4 dengan raihan 31 medali emas, 24 medali perak, dan 43 medali perunggu.
Prestasi yang melampaui target yang ditetapkan pemerintah, yaitu 16 medali emas.
Selain prestasi atlet bangsa, para calon presiden yang akan berkompetisi dalam Pilpres 2019 juga sempat membuat aksi yang kemudian jadi viral.
Masih ingat dong saat atlet pencaksilat Hanifan Yudani Kusuma secara spontan mengajak Presiden Joko Widodo dan penantangnya Prabowo Subianto untuk berpelukan bersama.
Adem ya ngeliatnya.
Apa pun yang menyangkut namanya, Pilpres 2019 pasti jadi headline di tiap media massa.
Belum juga ya.
Ini 6 bulan berjalan, tapi kampanye para pasangan calon presiden dan wakil presidennya sudah banyak yang bisa dijadiin berita.
Kayak peran narasi, Genderuwo, Sontoloyo, terus tempe setipis kartu ATM, Boyolali, terus apa lagi ya?
Oh, blusukan dari para pasangan calon ke pasar-pasar kayak yang kalian pasti masih inget dong.
Apa momen kampanye Pilpres 2018 yang paling nempel di benak kita?
Pertanyaan sang petahana Presiden Joko Widodo.
Banyak politikus yang baik-baik.
Tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Genderuwo itu yang cara-cara berpolitik dengan propaganda menakut-nakuti, menimbulkan kekhawatiran.
Atau ucapan-ucapan dari sang pihak penantang, pasangan nomor urut.
Baik Joko Widodo dan pasangannya yang merupakan mantan Ketua MUI Ma'ruf Amin.
Maupun Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno menampilkan gaya sendiri-sendiri saat belusukan ke pasar tradisional.
Kalau diinget-inget ya, beda antara Pilpres 2019 dengan 2014 itu adalah semakin banyak loh janji-janji dari para paslon untuk para ibu-ibu.
Bicara 2018 juga banyak loh ibu-ibu yang jadi heboh, tapi yang paling heboh cuma satu.
Juga bukan yang ini.
Belum ada yang mengalahkan kehebohan yang ditimbulkan ibu-ibu yang satu ini.
Ratna Sarumpait memang bukan orang yang asing dengan pemberitaan.
Kata hoax dan Ratna Sarumpaet sempat jadi salah satu trending topik yang bertengger cukup lama di lini masa media sosial Indonesia pada September dan Oktober tahun ini.
Semuanya berawal dari klaim Ratna bahwa dirinya menjadi korban tindak kekerasan di Bandung, Jawa Barat.
Pernyataan tersebut langsung mengundang reaksi dan pembelaan berapi-api dari salah satu kubu pasangan capres.
Tapi dari
Penyelidikan polisi ditambah rasa penasaran netizen Indonesia, terbongkar bahwa kekerasan terhadap Ratna adalah kebohongan alias hoax.
Saya juga meminta maaf pada semua pihak yang selama ini mungkin dengan suara keras saya kritik dan kali ini berbalik ke saya.
Ya, memang kasus Ratna Sarumpaet ini punya efek domino yang cukup signifikan, jadi headline di media massa berminggu-minggu banyaknya ya.
Baik itu media TV.
Cetak, online, bahkan sampai radio.
Tapi satu hal yang jadi pelajaran nih dari kasus Ratna Sarumpaet, hoax itu berbahaya dan bisa dipidana.
Olahraga sudah, politik juga sudah.
Nah, ada lagi nih sosok yang erat kaitannya dengan keduanya.
Pak Edi, gimana caranya membagi waktu antara menjadi gubernur dengan ketua PSSI?
Apa hak Anda menanyakan hal itu ke saya?
Betul, siapa lagi kalau bukan Edi Rahmayadi.
Mantan perwira tinggi Angkatan Darat TNI yang saat ini merangkap jabatan pimpinan pemerintahan dan sepak bola nasional.
Sebagai Gubernur Sumatera Utara, Ketua PSSI dan Ketua Dewan Pembina PSMS Medan.
Peristiwa Edy Rahmayadi yang menjawab pertanyaan salah satu jurnalis dengan nada tinggi menjadi viral seketika.
Bagi warganet yang kadang terlalu kreatif, ucapan Edi bahkan bisa jadi bahan meme di mana-mana.
Nah, November lalu Edi kembali menuai reaksi.
Jawabannya saat ditanya tentang terpuruknya nasib timnas Indonesia di Piala AFF 2018.
Membuat kening, terutama keningnya wartawan ya, berkerut.
Wartawannya yang harus baik. Jadi kalau wartawannya baik, nanti timnasnya baik.
Bapak, tapi kan ini pertanyaan yang cukup mudah, Pak.
Kalau wartawannya baik, ya timnasnya juga baik.
Ucapan spontan dari sang ketua PSSI ini mendatangkan efek yang bisa dibilang.
Kurang hangat pula dari segenap khalayak yang mencintai sepak bola Indonesia.
Mari kita berharap di tahun depan ada perubahan yang lebih baik bagi sepak bola Indonesia.
Nah, itulah sebagian peristiwa tahun 2018 yang membekas diingatan.
Tak sabar rasanya menanti, apa ya kira-kira yang akan disuguhkan tahun 2019.
Sampai ketemu tahun depan.